Tiga bandar narkoba Selasa siang diringkus petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur.
Ketiganya merupakan pengedar dan pemasok sabu-sabu yang kerap beroperasi di Jawa Timur.
Dari hasil penyelidikan, tiap minggu jaringan ketiga bandar ini bisa menjual 500 gram sabu-sabu senilai 750 juta rupiah.
Petugas gabungan Badan Narkotika Nasional Jawa Timur Selasa siang menggerebek bandar narkoba di tiga desa berbeda, yaitu di Kabupaten Mojokerto.
Dalam penggerebekan ini, salah satu bandar sempat dibawa ke kandang ayam tempat ia menyembunyikan sabu-sabu.
Satu orang pelaku ditangkap.
Dari penggerbekan itu, polisi kemudian menangkap.
Sa, warga desa Sumber Ayu Pamotan, Kabupaten Malang, di teras sebuah toko.
Dari tangan tersangka, petugas mengamankan beberapa paket sabu siap edar dari kantong celana tersangka.
Selain SA, pelaku kemudian meringkus pemasok sabu-sabu, yakni AS.
AS merupakan salah satu jaringan yang mendatangkan sabu-sabu dari Malaysia melalui bandar bernama Iwan, Bireuen Aceh.
Yang kini masih.
Dari pemeriksaan petugas, hampir tiap minggu ketiga sindikat ini berhasil menjual sabu dengan omset 500 gram sabu senilai 750 juta rupiah.
Jadi ini merupakan kerja panjang dari BNNK Mojokerto yang kami tindak lanjuti secara lebih mendalam oleh tim dari BNNP Jawa Timur.
Sehingga membuahkan hasil tertangkapnya para pelaku peredaran gelap yang berbasis di wilayah Mojokerto.
Saat ini petugas masih melakukan pengembangan.
Untuk menjaring tersangka lain, terutama pengedar besar di wilayah Jawa Timur.